Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Sports.
Dari bulu tangkis setelah cukup lama teman.
Menorehkan prestasi sektor ganda putri Indonesia di cabang bulu tangkis.
Kembali meraih kesuksesan.
Pasangan Yulvira Barkah, Merisa Cindy menjadi juara.
Dalam turnamen Polandia Terbuka.
Duet Yulvira Barkah Meirisa Cindy sukses mengalahkan
Ganda Taiwan Chang Sin Yuchin lewat pertarungan rubber game.
Yulvira Merisa menang 21-12, 14-21, dan 21.
Trofi juara ini menjadi koleksi perdana duet Yulvira Merisa.
Yang baru dipasangkan oleh tim pelatih ganda putri di Pelatnas Cipayung.